Sementara itu, Menko Polhukam Mahfud MD menegaskan.
Status hukum Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo.
Secara resmi sudah menjadi tersangka KPK.
Informasi tersebut didapatkan Mahfud melalui laporan resmi.
Yang diberikan KPK kepada dirinya beberapa waktu lalu.
Terkait SYL yang dikabarkan hilang kontak di Eropa.
Mahfud mengaku tidak mengetahui posisi Syahrul berada.
Menurut Mahfud, KPK memiliki cara tersendiri.
Yang akan ditempuh untuk menemukan di mana posisi Mentan.
Mahfud menambahkan sebagai seorang menteri atau pejabat publik,
Tidak mudah untuk hilang atau menghindar dari kejaran aparat.
Sudah tersangka, ya saya sudah dapat informasi.
Malah sejak kalau eksposnya itu kan udah lama ditetapkan tersangkanya.
Tapi resminya ketersangkaannya itu ya sudah dikeluarkan.
Kapan Pak itu tersangka?
Nanti tanya ke sana aja.
Tapi saya Pak, tapi menteri memang semudah itu ya Pak ya untuk menghilang? Nggak tahu saya.